Pihak manajemen Rumah Sakit Sarjito Yogyakarta membantah untuk kedua kalinya kabar tentang pasien yang terinfeksi virus corona yang dirawat di Rumah Sakit Sarjito.
Hal ini menyusul pemberitaan yang disebarkan oleh salah seorang pengguna media sosial.
Awalnya pengguna media sosial berinisial AR mengunggah tulisan tentang suasana di RS Sardjito dan adanya pasien yang terduga terkena virus corona.
Tak beberapa lama setelah postingannya menyebar di media sosial, sang pemilik akun meminta maaf karena tidak mengkonfirmasi kebenarannya sebelum menyebarkan kabar melalui status di sebuah media sosial.
Walaupun AR telah meminta maaf, pihak manajemen Rumah Sakit Sarjito merasa tetap perlu melakukan klarifikasi terkait tidak adanya pasien yang terinfeksi virus corona yang dirawat di Rumah Sakit Sarjito.
Manajemen memperkirakan jika pasien yang dimaksud AR adalah pasien yang hendak melakukan medical check up untuk memastikan pasien tersebut tidak terjangkit virus corona.
Lantaran pasien tersebut usai bepergian ke Hainan, Tiongkok.
Dari Hainan, sudah 3 hari di Jogja dan kondisi klinisnya baik. Nah, ini sehingga di dalam kapasitas ini dia ingin melakukan check up, tapi yang terblow up bahwa ini terjadi hal yang positif dan lain sebagainya. Pasien sore itu langsung pulang karena secara klinis tidak ada indikasi.